Satu orang tewas dan puluhan warga desa Compang Deru, Kabupaten Manggarai Timur, Nusa Tenggara Timur.
Dilarikan ke puskesmas. Mereka diduga keracunan makanan setelah mengikuti pesta sambut baru.
Orang dilarikan ke Benteng Jawa dan seorang warga dilaporkan meninggal dunia akibat terserang diare.
Setelah mengikuti pesta sambut baru di Kampung Compang Deru pada Minggu 30 Oktober lalu.
Kepala Puskesmas Benteng Jawa, Geradus Hasu mengatakan jumlah warga yang dilarikan ke puskesmas.
Sempat terus bertambah dan saat ini sedang dirawat secara intensif oleh petugas kesehatan Puskesmas Benteng Jawa.
Untuk membantu penyelidikan, pihak puskesmas setempat bekerjasama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Manggarai Timur.
Untuk mengambil sampel berupa makanan, air minum, dan sayuran untuk diuji di laboratorium.
Guna mengetahui penyebab utama keracunan warga.
Satu meninggal dunia dan satu pulang dalam keadaan sembuh total.
Dan sisa sampai saat ini sebanyak 42 orang yang masih dalam proses perawatan di UPTD Puskesmas Benteng Jawa.